Semakin merebaknya kasus COVID.
Menyebabkan sejumlah rumah sakit di Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur penuh.
Kondisi ini memaksa warga positif COVID-19.
Dengan gejala ringan sedang memilih isolasi mandiri di rumah masing-masing.
Akibatnya terjadi lonjakan kebutuhan oksigen.
Sehingga warga yang sedang isoman kesulitan mendapat oksigen.
Beserta perlengkapan pendukung seperti tabung, regulator, dan selang.
Untuk membantu warga, Polres Bojonegoro menyiapkan peminjaman tabung oksigen.
Petugas juga melayani isi ulang oksigen secara cuma-cuma.
Syaratnya cukup mudah.
Keluarga pasien yang datang hanya perlu membawa KTP dan hasil swab antigen maupun PCR.
Memberikan peminjaman tabung beserta oksigennya khusus kepada masyarakat Bojonegoro yang melaksanakan isoman yang terkena COVID. Syaratnya KTP ya, KTP sama hasil swab antigen ataupun swab PCR saudaranya yang positif.
Sementara itu, terjadinya kekurangan oksigen di Rumah Sakit Holistik Purwakarta, Jawa Barat.
Menjadi perhatian pemerintah Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat.
Bupati Purwakarta mengatakan.
Satgas COVID-19 akan memanggil Direktur Rumah Sakit Holistik.
Untuk dimintai klarifikasi terkait adanya 14 pasien COVID-19 meninggal dunia di rumah sakit itu.
Akibat kekurangan oksigen. Memang betul ada berita yang simpang siur, makanya Satgas hari ini memanggil direktur dari rumah sakit tersebut dan kemarin.
Juga kita sudah menurunkan tim, jadi 14 yang meninggal itu bukan karena kekurangan oksigen, tapi adalah itu kumulatif daripada suspek gitu ya. Jadi pasien yang gejala mengarah atau terindikasi atau dicurigai adalah ke COVID, tetapi belum keluar hasil PCR.
Menurut Bupati, pemerintah daerah telah membentuk posko penanganan krisis oksigen.
Selain itu, pemerintah daerah juga telah mengirimkan 16 tabung oksigen ke rumah sakit holistik.